Ya, kita ke informasi berikutnya. 20 jenazah korban banjir bandang Sentani, Kabupaten Jayapura, Rabu pagi dimakamkan secara massal.
Pemerintah daerah Provinsi Papua menanggung seluruh biaya pemakaman.
Rabu pagi, 20 jenazah korban banjir bandang Sentani, Kabupaten Jayapura dimakamkan secara massal di tempat pemakaman umum Kampung Harapan Sentani, Jayapura.
Ke-20 jenazah dimakamkan dalam satu liang lahat berukuran 5 x 30 meter.
Dari 20 jenazah ini, 7 di antaranya adalah jenazah anak-anak yang hingga hari ke-11 belum bisa diidentifikasi akibat belum adanya data antemortem dari keluarga korban.
Seluruh biaya pemakaman ditanggung oleh pemerintah daerah Provinsi Papua.
Intinya pemerintah Provinsi Papua siap melengkapi apa yang menjadi.
Kekurangan pemerintah kabupaten.
Seperti sekarang, pemerintah provinsi koordinasi dengan Polda Papua dalam hal peti jenazah dan lain-lain semua.
Dan juga untuk pembebasan lahan ini, itu sudah pemerintah sudah memberikan bantuan.
Pemakaman dilakukan dengan doa bersama yang dipimpin oleh Pendeta Robi Depondoyo dan dilakukan pemberkatan bersama para tokoh agama lain.
Andre Kirwel, Jayapura, Papua.